Kita berjuang bersama-sama.
Kita lakukan perubahan bersama-sama.
Kalau kau menderita, saya menderita.
Pak Amien Rais menderita.
Kalau kau susah, kami susah.

Benar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahu Akbar. Merdeka. Merdeka. Merdeka.